Saudara, sebuah mobil pick-up muatan kambing mengalami kecelakaan akibat pecah ban di Tol Layang MBZ, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Belasan kambing pun lepas dan berlarian di jalan tol. Nggak apa-apa.
Kecelakaan terjadi akibat mobil pick-up pecah ban belakang bagian kiri di ruas tol layang MBZ arah Jakarta kilometer 11 Kota Bekasi.
Karena bak mobil rusak, belasan kambing pun lepas dan berlarian di jalan tol.
Arus lalu lintas menuju Jakarta sempat mengalami kemacetan hingga akhirnya belasan kambing berhasil ditangkap. Aduh, kambing kasihan.
Satlantas Polres Metro Bekasi Kota mengimbau kepada para pengendara selalu lebih waspada dan berhati-hati dalam berkendara.